Upaya pencegahan penyebaran virus corona atau COVID-19 terus digencarkan Satuan Gabungan Khusus Satgasus COVID-19 Purwakarta, Jawa Barat Selasa malam.
Puluhan personil Satgasus menyisir dan juga menutup paksa tempat hiburan malam yang masih membandel beroperasi.
Alhasil, puluhan pemandu lagu pun kocar-kacir hadapi petugas.
Razia dilakukan karena tempat hiburan malam masih tetap beroperasi.
Hal ini bertentangan dengan kebijakan Bupati Purwakarta melalui surat edarannya namun tidak melakukan segala aktivitas yang dapat mengundang banyak orang.
Tim gabungan langsung menutup sejumlah tempat hiburan malam yang masih membandel.
Menurut Sekda, hal ini dilakukan guna meminimalisir penyebaran virus COVID-19.
Pihaknya pun akan mencabut izin operasionalnya jika tempat hiburan malam masih membandel setelah penertiban ini.
Dalam surat edaran Bupati terhitung tanggal 17 Maret hingga
Kumpulan yang lebih dari 20 orang, dan ini kita malam ini menertibkan tempat-tempat hiburan malam di antara karaoke, diskotik, kemudian tempat-tempat lain yang memang pengunjungnya di atas 20 orang gitu ya.